Orang mau dipeluk kok biar romantis banget. Aku rindu loh. Mon, mon, mon, mon. Gua masih ada wudhu.
Ini kayak Srimulat loh, Bang. Pas mudik gini abangnya udah pindah. Mun, Mun.
Tolong Mun, jangan sentuh gua. Gua masih ada wudhu, ntar gua wudhu lagi. Muna juga masih ada wudhunya. Nanti kan sholatnya bareng. Muna, Muna, Muna, Muna, jangan macam-macam.
Bercanda nih, gue capek pulang kerja. Siapa juga yang bercanda? Orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya.
Wajar dong. Udah, lu tenang aja. Tenang aja, tenang aja. Urusan beginian nih, nyadarin si Memet.
Yan, sini. Apaan sih, Bang? Udah.
Yang benar ya. Astagfirullahaladzim. Sini. Apaan, Mang? Lu gue bisikin. Iya, boleh. Lu nyuruh emak sama bini lu keluar. Oke. Tapi ingat, jangan bilang-bilang dari gue. Ini rahasia kita. Iya.
Rahasia siapa? Emang Empok denger? Lu kira gue budak apa? Emang kalau mau bisikin, pala lu kemari.
Ke sini namanya lo ngobrol. Kita di sini tadi ya. Jadi lu mengusir gue? Ini rumah gue. Lu ngapain mengusir gue?
Berani-beraninya lo. Iya, Ai tahu, Ai numpang di rumah Empok. Cuman urusan beginian mah tenang aja.
Pan biar bagaimanapun juga nih, Memet ini kan cucu kesayangan Empok, temen mainnya Jali.
Nggak mungkin lah Jali ada niat macem-macem. Udah, pergi aja. Ini urusan cowok, oke? Mang, yang bener ya jagain anak saya.

Leh, gitu wae. Jali, ingat ya. Awas loh, sampai cucu gua nggak bangun, jebeng.
Gua nggak tahu. Nah, lu gimana sih? Bingung pakai sok-sokan lu. Tapi lu tenang aja. Gua bisa deh ngakalin. Kita putar badan anak lu.
benar aie gitu kamu regarder dentro dek

Babe demen banget.
terus gimana mat

babi ini menjagain memet
gak gak gak
Aduh.
Tadi bulung Memet ditabuk pakai bantal sama Babe.
Yang bener aja loh.
Terus Memet dikejar pingsan sama Babe.
Enggak, Mak, enggak, Mak.
Gara-gara bulu Memet ditendang pakai bola.
Kabur, Pak. Aduh. Itu bola kita lu lempar-lempar.
Yang mendingan si Mehmet udah bangun.
Tapi kan itu cerita.
Ayang, tadi bukannya ada si Mamang?
Lah, kenapa nanya sama emak?
Kan tadi emak keluar kan lu berdua mau nolongin si Memet.
Bukannya lo yang janji mau nolongin si Memet?
Kok lu malah baringan di situ?
Adek jatuh malah diomelin bukan ditolongin.
Atuh kumaha, Mak?
Kan kata engkong lu nanti juga akan sembuh.
Kenapa sih badan gede doang lu ah?
Kata siapa sakit sedikit mah?
Ini sakitnya tambah banyak, Mak. Cenat cenut.
Babe kira itu meja.
Udah tahu anak habis disunat, lu main bola, jadi kena dia tuh.
Itu kumaha sih? Aku mah gak mau tahu ya. Ini anak aku tuh harus sembuh.
Nih si Memetnya aja rese. Udah tau lelenya masih basah.
Pakai ikutan main bola lagi.
Kumis dong, Be.
Yang, aku mah nggak mau tahu ya, kamu terus obatin dia.
Perban kumaha sih?

be be pergi dulu ya
Heran.
Gimana sih Bang Meman nih jam segini kok belum pulang?
Di telepon handphonenya mati.
Jangan-jangan nyasar nih.
Rumah janda sebelah nih.
Mentang-mentang jandanya bahenol.
Aku juga baheno.
Aduh, pujaan hatiku.
Aku berburuk sangka.
Gantengku udah.
Jangan deket-deket gua.
Orang mau dipeluk kok biar romantis banget.
Ini kayak Srimulat loh, Bang.
Pas mau digini abangnya udah pindah.
Mun, Mun, tolong Mun.
Jangan sentuh gua masih ada wudhu.
Nanti kan sholatnya bareng.
Muna, jangan macam-macam lu.
Perut semuanya miring.
Gua nggak bercanda nih.
Gue capek pulang kerja.
Siapa juga yang bercanda?
Orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya wajar dong.
Gak bisa diajak romantis-romantisan sedikit.
Ini apaan sih romantis-romantis?
Lu kebanyakan nonton K-pop lu.
Yang romantis itu India.
Eh bang, abang tuh jangan-jangan udah punya yang lain ya.
Jangan. Tak taro.
Selimutmu di luar.
Sarungmu di luar.
Kamu juga di luar.
Sembarangan lu mulut lu.
Mama sama Abah berantem ya?
Ada suara nggak ada orangnya. Iya.
Ada mata-mata yang kecil itu.
Gimana sih dia?
Anak lu tuh.
Anakku, anakku ya anakmu juga.
Enak aja main tuduh-tuduhan.
Tuh kan beneran.

Berantem.
Kita cuma diskusi.
Kamu kok dari tadi yang ngomongnya kenceng kayak toa masjid.
Gua nggak bercanda nih.
Gue capek pulang kerja.
Siapa juga yang bercanda?
orang namanya istri tuh kangen sama suami tuh ya wajar dong
sekarang abang tuh udah berantem
abang tuh udah berantem
Oh.
Bang nih.
Sekarang mulai nyebelin ya.
Allahu.
Oh, ngapain kamu di kolong meja kok kayak anak kucing?
Tuh kan berantem lagi.
Kita ini bercengkrama.
Meluapkan emosi-emosi percintaan.
Tapi nggak berantem.
Ya biarin aja dia meluapkan emosi dong.
Jangan gebrak-gebrak meja dong.
Bebas dong berekspresi, kok dilarang ini.
Udah kayak orang yang di Senayan pukul-pukul meja.
Tuh kan berantem lagi.
Sampai nyampe ke emak urusannya.
Wah, beraraan ini.
Yuk kita main petak umpet.
Kalau aku yang menang, kamu yang jaga.
Yuk kita sweet.
Karena aku yang kalah, kamu yang jaga.
Mana toilet?
Titipin TV ini ya.
Iya, ini Om kebelet.